Sebenarnya apa yang menjadi solusi dari polusi ini?
Kita akan langsung membahas bersama narasumber kita yang sudah hadir.
Selamat malam, Pior.
Selamat malam semuanya.
Pior, tadi kita sudah lihat bagaimana kualitas udara Jakarta pagi ini tertinggi begitu ya.
Kalau dengan saat ini atau tadi sore kualitasnya seperti apa, Pior?
Itu setiap hari ada sedikit gelombang.
Jadi kadang-kadang di pagi hari bisa tinggi sekali.
Tapi dengan adanya angin dan kondisi cuaca yang lain di
Di sore hari ternyata bisa lebih bagus.
Jadi saya barusan cek sekarang dari sensor networknya Nafas.
Di sekitar Jabodetabek kita ada lebih dari 120 sensor.
Itu banyak yang kuning sama masih ada yang orange sama merah.
Jadi kita tetap harus melindungi kesehatan dengan pakai masker.
ini masker saya yang n sembilan puluh
Yang N95 itu juga.
Berarti memang fluktuatif begitu ya, tapi tetap aja dari yang Anda katakan tidak ada warna hijau di Jakarta hari ini ya.
Hari ini tidak ada dan sudah berminggu-minggu tidak ada.
Sudah berminggu-minggu tidak ada.
Tapi dari data yang Anda dapatkan, sebenarnya apa yang menjadi penyebab kualitas udara Jakarta ternyata terus memburuk selama beberapa minggu ini?
Jadi kalau kita lihat dari datanya Nafas ada beberapa hal.
Yang pertama ada sumber yang sudah disebutkan sebelumnya.
Tapi kedua ada.
Dampak dari atmosfer dan meteorologi.
Jadi kalau kita lihat dari sisi musim yang sekarang.
Sekarang kita masuk kepada musim kemarau.
Di musim kemarau, karena anginnya lebih rendah daripada musim hujan, itu atmosfernya jadi lebih stabil.
Kalau jadi lebih stabil, polusi PM 2.5 ini bisa numpuk.
Dan kalau numpuk ya konsentrasinya tinggi.
Dan itu tidak sehat untuk dihirup oleh masyarakat di Indonesia.
Karena saya mengutip nih dari Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta, Asep Kuswanto, yang ternyata malam ini tidak bisa bergabung sama kita.
Dia mengatakan bahwa memang sudah biasa nih musim kemarau kualitas udara buruk di Jakarta terjadi, nanti akan kembali sehat ketika musim hujan.
Tapi sebenarnya seberapa efektif hujan untuk menghilangkan polusi, terutama PM 2,5 tadi di Jakarta?
Kalau kita lihat dibandingkan angin sama hujan sih angin lebih bagus.
Ya, polusinya mungkin tidak ada di tempat.
Kita dibawa ke tempat yang lain.
Kalau dari hujan itu kadang-kadang bisa ada situasi di mana ada hujan tapi polusinya masih tinggi.
Tapi hal yang kayak mengkhawatirkan kita adalah angin sama hujan itu bukan hal yang kita bisa kontrol.
Jadi jangan-jangan kita jadi pasrah dengan kondisi atmosfer sama meteorologi.
Pior, ini kan salah satu yang bisa dihindari adalah dengan mengurangi aktivitas.

Gimana caranya bagi warga yang memang terpaksa untuk beraktivitas di luar?
Misalnya balita, lansia, ataupun bayi juga kan membutuhkan vitamin D dari sinar matahari begitu ya.
Sedangkan bayi juga kasihan kalau dipasangin masker.
Apa kira-kira solusinya?
Sebenarnya untuk jemur bayi itu bisa di dalam ruangan.
Jadi kalau seperti disebut sama Pak Reza sebelumnya.
Penyaring udara itu adalah sesuatu yang penting.
Ada, apalagi kalau kita ada bayi atau anak kecil di rumah.
Jadi ada hal-hal seperti itu mengurangi aktivitas untuk anak kecil.
Harusnya membatalkan waktu pemain main di luar.
Dan dengan adanya data seperti dari Nafas Indonesia.
Kita bisa mengukur dan melihat, oke, kapan ini sudah bagus lagi untuk bisa beraktivitas di luar.
Pior, tapi jika dibandingkan dengan tahun lalu begitu,
Apakah memang kalau tadi saya mengutip dari Kepala DLH yang mengatakan bahwa memang.
Apa namanya, ini naik turun begitu ya, ketika musim hujan nantinya akan lebih baik.
Kalau kita bandingkan dengan data tahun lalu 2022, apakah memang seperti itu, Pior?
Iya betul, kita Nafas sudah terkumpul data dari tahun 2020.
Dan sebenarnya tren itu ada musim hujan sama musim kemarau.
Tapi masalahnya gini.
Dengan adanya perubahan iklim, musim hujan sama musim kemarau-nya trennya tidak se-predictable sebelumnya.
Di mana musim kemarau bakal lebih panjang.
Lebih panjang dan ada kemungkinan lebih banyak kebakaran hutan.
Dan kebakaran hutan yang terjadi dan bisa ini jadi faktor tambahan kepada polusi udara yang kita.

Baik, lagi-lagi Anda katakan juga kita tidak bisa bergantung pada cuaca yang memang unpredictable tadi begitu.
Tapi sebenarnya solusi apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah?
Kalau misalnya saya boleh mengutip nih solusi dari penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Yang mengatakan bahwa dia sudah mengganti kendaraan listrik, begitu sudah menanam pohon juga.
Apakah ini cukup efektif begitu?
Kalau kita lihat dari tadi yang ada di screen-nya tadi itu.
Sumber terbesarnya ada mobil.
Nah, tapi kalau untuk ada efek yang besar, itu transisinya harus jadi jauh lebih cepat.
Jadi kalau di Jakarta yang jumlah kendaraan mobil sama motor itu udah belasan juta.
Kalau mobil listrik sama motor listriknya cuman.

Jadi kalau kita lihat dari studi yang terjadi di China.
Banyak banyak banget kota udah.
Ganti semua public transport dan kendaraan yang lain kepada listrik.
Dan mobil sama sistem transportasi itu bebannya kepada lingkungan itu jauh lebih kecil dari sebelumnya.
Oke, kalau menanam pohon tadi apakah juga efektif?
Untuk mengurangi PM 2,5 itu sayangnya tidak.
Ada satu hal yang penting untuk diingatkan.

pm dua lima itu sangat banyak
Itu seperti debu, fine particle kecil banget.
Dan pohon kita itu bukan filter.
Yang terjadi di pohonnya itu debu ini tertempel kepada daun.
Ini proses namanya deposisi.
Dan benar-benar tidak hilang nanti dari daunnya dicuci oleh hujan.
Jadi kalau kita lihat di kondisi polusi udara yang ada sekarang yang lumayan tinggi,
Ternyata dengan menanam pohon ini bukan jadi solusi yang kita bisa dijalankan.
Harus ada solusi yang lain antara mengurangi polusi yang datang dari sumber yang ada.
Sumber transportasi, sumber elektrik, sorry, sumber industri, sumber energi.
Sama pengelola sampah yang sekarang ada banyak yang bakar-bakar.
Oke, itu yang bisa dilakukan oleh pemerintah dibantu dengan warga juga.
Tapi yang bisa dilakukan sama warga apa sih saat ini, Pior?
Untuk membantu mengurangi terutama partikel PM 2,5 tadi.
Yang paling penting untuk masyarakat itu melindungi kesehatan diri sendiri.
Karena dengan jumlah sumber yang kita ada di kota besar seperti Jakarta.
Itu satu persatu susah banget untuk bisa ada efek yang benar-benar besar.
Jadi dengan adanya strategi dalam empat kategori yang tadi.
Misalnya transportasi elektrik, mobil sama motor elektrik yang harganya ke depannya bisa lebih rendah.
Itu dari kita pribadi benar-benar bisa menjalankan beberapa strategi untuk bisa mengurangi sumber pribadi.
Oke, yang paling penting adalah saat ini proteksi diri kita sendiri dan juga keluarga.

Tidak terkena efek jangka panjangnya dari menghirup polutan PM 2,5 tadi.
Terima kasih, Pior.
Harapannya memang ke depan kita bisa melihat langit cerah di Jakarta dengan kualitas udara yang bagus ya.
Terima kasih, selamat malam.
Terima kasih banyak.